Gara-gara tidak mau ditilang saat terjaring razia kendaraan.
Seorang perempuan yang mengendarai sepeda motor di kota Probolinggo.
Mengamuk hingga memaki petugas.
Ia tidak terima motornya disita hanya karena surat kendaraan tidak lengkap.
Putri alias Jo, perempuan yang mengendarai sepeda motor sport ini.
Terus mengamuk saat sepeda motornya akan dibawa petugas Satlantas Polres Probolinggo Kota.
Perempuan berusia 21 tahun dengan penampilan tomboy ini.
Terus berusaha mempertahankan motornya.
Agar tidak dibawa polisi.
Bahkan ia terus memaki polisi.
Sepeda motor Jo terpaksa diamankan petugas.
Karena tidak dilengkapi surat sah kendaraan dan nomor polisi.
Saat terjaring razia di Jalan Suyoso, Probolinggo, Senin sore.
Kalau saya salah, nggak pakai helm ya kan. Sayanya mau ngurus surat-surat, ya kan. Polisinya juga apa ya? Ya pokoknya saya intinya salah, tapi nggak boleh asal ngambil motor dulu sebelum diurusin kakak saya dulu ini. Cekcok dengan petugas kembali terjadi.
Saat kakak Jo datang dan meminta polisi mengembalikan motornya.
Karena motor tersebut dibawa Jo tanpa izin. Keluar ini. Nah, Makanya mau di ini kan dipinjam.
Sementara surat kendaraan masih dalam proses di Samsat setempat.
Masyarakat ya secara umum khususnya apabila ada razia ini sudah resmi, ya tolong tentunya bisa mematuhi aturan yang ada.
Kita ini sudah resmi, masih saja ada masyarakat.
Yang masih ngotot maunya sendiri.
Dalam razia ini, polisi berhasil menilang puluhan kendaraan roda 2.
Selain tidak dilengkapi surat kendaraan,
Juga banyak motor yang dalam kondisi protolan.